Yunus Emre Kaya hanya bisa memeluk tubuh kekasihnya yang sudah kaku.
Seharusnya Yunus dan Gulcin tunangannya menikah pada 28 April nanti.
Namun takdir berkehendak lain.
Semua impian indah mereka buyar setelah gempa menerjang kota Kahramanmaras.
Turkiye pada Senin.
Gulcin tunangan Yunus meninggal dunia dalam peristiwa itu. Tek dileğim inşallah hani Rabbim şey yapmıştır. İlk anda canlarını almıştır. Hani acı çekmeden ölmüştür.
Bir de az önce ben böyle alnını falan öptüm. Açtım, yüzünü açtım, alnını öptüm. Yani böyle bir güzel bir koku yok abla. Dünya üzerinde yok böyle bir koku. Di tengah kesedihannya, sebenarnya Yunus bisa dikatakan beruntung.
Ia berhasil menemukan jenazah kekasihnya.
Masih banyak warga Turkiye dan Suriah yang kebingungan mencari keberadaan keluarga dan kerabat mereka.
Pemandangan orang-orang membuka selimut yang menutupi jenazah korban gempa.
Menjadi hal yang begitu biasa dilihat di kota-kota yang hancur akibat gempa di Turkiye dan Suriah.
Seperti yang terlihat di kota Cilvegozu, Turkiye yang berbatasan dengan Suriah.
Sejumlah warga Suriah terlihat langsung menyerbu sebuah mobil yang membawa kantong mayat.
Mereka sibuk mencocokkan dokumen dan memeriksa korban dalam kantong mayat.
Apakah berisi jenazah keluarga mereka atau bukan.
sebuah pemandangan yang jauh lebih jauh dari yang kita lihat
Dari kata indah.
Wajah-wajah sendu penuh duka dan kebingungan mencoba mencari harapan.
Meski besar kemungkinan anggota keluarga mereka sudah tak lagi bernyawa.
Banyak pengungsi Suriah yang tinggal di Turkiye menjadi korban gempa.
Keinginan untuk mencari kehidupan.
Yang lebih baik dan aman, sayangnya tak sempat mereka raih.
Kini keluarga hanya bisa membawa jenazah korban gempa kembali ke tanah kelahiran mereka.